Polisi kembali menggerebek gudang penyimpanan beras oplosan.
Yang tercampur bahan kimia pemutih seperti soda api dan bubuk sulfur.
Praktik penjualan beras semacam ini memang tentu menjadi kekhawatiran warga.
Pelaku menjual beras rusak yang diberi pemutih untuk mengelabui pembeli.
Dengan konsumsi mencapai 28 juta ton per tahun.
Beras merupakan bahan pangan terpenting di Indonesia.
Untuk memenuhi kebutuhan konsumen,
Beragam jenis beras dijual di pasar dengan harga dan mutu berbeda.
Namun perbedaan harga ini kerap dimanfaatkan sejumlah oknum.
Untuk berbuat curang dengan memasukkan jenis beras yang dijual.
Lalu bagaimana tanggapan masyarakat mengenai hal ini?
Pemerintah ya lebih memperhatikan lah untuk hal-hal seperti ini.
Kalau nggak begitu kan konsumen yang
Dirugikan. Ya, itu kan merugikan masyarakat dong, ya kan? Jadi ada penyakit juga.
Iya kan gitu kan. Menurut saya orangnya kelewatan, makanya masukin ke got aja, matiin.
Salah satu cara pedagang nakal memasukkan kualitas beras adalah
Menggunakan bahan kimia agar beras tampak lebih putih.
Bahan pemutih yang digunakan antara lain kaporit, tawas, deterjen, dan pemutih pakaian.
Padahal menurut dokter spesialis gizi Ida Gunawan,
Beras putih pulen yang digemari.
Masyarakat justru memiliki kandungan gizi lebih rendah.
Beras yang bagus sebetulnya beras yang warnanya seperti bening-bening dan agak kekuningan.
Supaya mendapatkan kandungan serat yang cukup bagus.
Makin putih berasnya dengan proses pengolahan.
Maka serat yang ada di dalam beras itu akan ikut larut, ikut hilang.
Seorang pedagang beras di Pasar Puri Indah, Jakarta Barat
Menyarankan agar masyarakat memperhatikan bentuk dan warna beras yang akan dibeli.
Pastikan pula tidak tercium aroma kimia atau wangi menyengat pada beras.
Dari harganya aja, kalau harganya misalkan nggak wajar ya biasanya kayak gitu, itu biasanya oplosan gitu, yang murah sama yang agak mahalan dikit dioplos ya, kayak gitu aja. Dalam setahun masyarakat rata-rata mengkonsumsi 114 kg beras.
Karena itu, waspadalah terhadap beras berbahan kimia berbahaya.
Yang dapat menyebabkan antara lain asma, penyumbatan pembuluh darah,
Kelainan jantung, dan kanker.
Arya Ditotama, Jakarta.